Lagu Gita Surga bergema dinyanyikan oleh 17 anak-anak dari Panti Asuhan Dana Mulia.
Diiringi dengan permainan gitar, anak-anak yang masih duduk di bangku SD dan SMP ini.
Bernyanyi dalam rangka upacara menyalakan lampu Natal.
Lampu yang menjadi tanda hari lahirnya Yesus ke dunia.
Lagu Gita Surga Bergema dinyanyikan oleh 17 anak-anak dari Panti Asuhan Dana Mulia.
Diiringi dengan permainan gitar, anak-anak yang masih duduk di bangku SD dan SMP ini bernyanyi.
Dalam rangka upacara menyalakan lampu Natal.
Lampu yang menjadi tanda hari lahirnya Yesus ke dunia.
Upacara menyalakan lampu Natal yang diadakan di lobi The Trans Luxury Hotel ini berjalan dengan khidmat.
Lampu setinggi 9 meter itu menyala setelah sebuah lonceng besar ditarik oleh Sinterklas dan anak-anak panti asuhan.
Lonceng yang berdentang itu menjadi tanda menyalanya gemerlap.
Upacara ini merupakan sebuah tradisi yang coba dilestarikan sebagai awal mulanya masa liburan Natal.
Ceremony in New York when Edward Johnson lit the first tree in his living room. So we carry on the tradition, and this signifies the start of our festive season program. Selama musim Natal dan Tahun Baru ini.
Masyarakat dapat menikmati kemegahan.
The Trans Luxury Hotel juga merupakan salah satu anak perusahaan Transcorp.
Yang juga merupakan induk perusahaan dari CNN Indonesia.
Wilam Nasution, Bandung.